Di tengah kesiapan Jawa Barat menyambut new normal,
Pembatasan sosial berskala besar di Provinsi Jawa Barat justru diperpanjang hingga 14 hari.
Apakah Jawa Barat tetap menerapkan new normal di masa PSBB?
Lalu seperti apa skenario new normal di Provinsi Jawa Barat?
Sudah bergabung melalui sambungan Skype Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Selamat malam Kang Emil, kumaha damang?
Alhamdulillah sehat-sehat, semoga semua pemirsa CNN juga sehat-sehat.
Alhamdulillah. Terima kasih Kang Emil sudah bergabung.
Kang Emil, kita lihat bagaimana Jawa Barat mengendalikan atau menangani COVID-19 di Provinsi Jawa Barat cukup terkendali.
Zona biru 60%, zona kuning 40%.
Tadi Kang Emil juga sudah sampaikan sore hari tadi.
Kenapa PSBB Jawa Barat justru malah diperpanjang 14 hari?
Sudah ada tidak wilayah?
Zona merah lagi kan sebenarnya?
Ya, jadi gini Mbak.
Kita kan sudah memperlakukan PSBB secara provinsi maksimal ya.
Artinya mau sakitnya sedang atau berat, kita perlakukan sama dulu selama 3 minggu.
Nah, setelah 3 minggu kita tidak melanjutkan dosis obat yang sama, kira-kira begitu.
Maka kita lakukan sesuai dengan level kewaspadaan.
Hijau itu paling baik.
Biru sudah baik.
Kemudian sedang kuning.
Kemudian berat merah dan kritis hitam.
Nah, minggu-minggu lalu yang merah masih ada.
Alhamdulillah sekarang sudah tidak ada.
Dan dulu yang zona biru hanya 5, sekarang naik ke 15 kota kabupaten.
Maka kesimpulannya ada 60% wilayah Jawa Barat sudah masuk kategori terkendali.
Tapi masih ada 40% di zona kuning yang perlu dilakukan tambahan dari PSBB.
Nah, yang 60% terkendali ini mulai hari Senin diizinkan untuk melakukan the new normal.
Tapi istilah di Jawa Barat kami menggunakan istilah AKB.
Adaptasi kebiasaan baru.
Karena kalau ada kata normal, warga menganggap kita akan kembali ke normal yang dulu, yang
Yang bebas-bebas seperti itu.
Maka kita istilahnya adaptasi kebiasaan baru.
Nah, dengan 60% mulai hari Senin siap melakukan AKB.
Persen masih ada dosis PSBB.
Maka itulah cara Jawa Barat melakukan treatment terhadap penanggulan COVID.
Disesuaikan dengan kondisi level kewaspadaan.
Dan kita mulai sekarang manajemen mikro, Mbak.
Jadi fokus kita tidak di kota kabupaten tapi ke kelurahan-kelurahan, kecamatan-kecamatan, ke desa-desa.
Sehingga lokalisir-lokalisirnya lebih terukur dan resikonya lebih terkendali.
Akan kami putuskan di level desa dan kelurahan.
Itu Jawa Barat hari ini kira-kira seperti itu.
Oke, beberapa hari yang lalu Kang Emil juga sempat sampaikan.
Bahwa kalau Jawa Barat tadi namanya AKB ya Kang ya.
Adaptasi kebiasaan baru.
Ini akan berlaku per 1 Juni.
Artinya AKB ini tetap akan berjalan.
Walaupun masih ada daerah yang tetap memperlakukan PSBB.
Betul, jadi 60% diizinkan melakukan AKB.
Yang 40% harus menahan diri dulu.
Kecuali bisa membuktikan ada wilayah mikronya yang sudah hijau atau biru.
Maka sisanya beresin dulu nih zona zona kuning merah di wilayahnya dengan perpanjangan PSBB.
Kalau di Bodebek perpanjangannya hanya 6 hari sampai tanggal 4 Juni.
Kemudian ada 7 non Bodebek tapi zona kuning, kami minta perbaiki lagi performanya.
Kewaspadaannya diperpanjangnya sampai 14 Juni.
Jadi itulah Jawa Barat memberikan kemudahan kepada yang sudah siap.
Dan memberi kewaspadaan tetap ditahan kepada yang belum siap.
Ada kemungkinan berarti, Kang, ini akan menjadi PSBB tahap terakhir di wilayah Jawa Barat untuk zona biru dan zona kuning tadi.
Selama masih ada zona kuning, kemungkinan PSBB akan kita teruskan.
Sampai betul-betul di Jawa Barat tidak ada lagi level kuning, merah, hitam kan.
Kalau ternyata semua naik kelas di 12 yang sekarang masih kuning menjadi biru minggu depan atau 2 minggu lagi.
Karena prosedurnya itu PSBB harus dimintakan ke Kemenkes.
Juga kalau mau berhenti harus meminta izin juga ke Kementerian Kesehatan.
Tapi selama masih ada kuning, kemungkinan PSBB parsial kita teruskan.
Kang Emil, ada 4 daerah kan yang siap lah sampai dengan tahap atau sampai dengan hari ini untuk menerapkan new normal atau AKB versi Jawa Barat ini.
Ada Jawa Barat, DKI Jakarta, Gorontalo, kemudian Sumatera Barat.
Tapi untuk Jawa Barat sendiri, seperti apa skenario adaptasi kebiasaan baru AKB yang nantinya akan mulai berlaku per 1 Juni nanti, Kang?
Ya, yang pertama kami mulai tahap satunya di AKB ini adalah peribadatan.
Jadi masjid, gereja akan didahulukan.
Kami taat pada saran para ulama yang harus segera kalau memang pandemi masih, tolong laporkan sehingga ibadah masih di rumah.
Tapi kalau pandemi terkendali juga harus segera umumkan supaya bisa kembali ke rumah ibadah walaupun nanti dengan protokol setengah kapasitas.
Maka tanggal 1 Juni yang didahulukan adalah masjid, gereja, kelenteng, dan peribadatan.
Kemudian tahap duanya masuklah ekonomi, Mbak.
Tapi ekonomi juga dibagi dua tahap.
Tahap pertama yang resiko kecil, impact besar, yaitu industri dan perkantoran.
Nah, baru masuk tahap berikutnya yaitu ekonomi yang risiko besar, impact-nya sedang, yaitu retail.
Dan mal. Jadi mal itu ada di tahap 3.
Nah, baru nanti tahap terakhirnya sekolah.
Sekolah ini masih debatable.
Kita sedang mengukur apakah bisa dibuka di semester depan atau kita tunda ke bulan Januari.
Kita cek dulu karena kita di Jawa Barat itu hampir nol tidak ada kasus positif untuk anak sekolah karena mereka sangat disiplin kan.
Jangan sampai-sampai di AKB sekolah kita buka seperti di Perancis tiba-tiba ada klaster baru di sekolah.
Nah, kami tidak mau terjadi.
Jadi urutannya peribadatan, kemudian ekonomi.
Kemudian baru pendidikan.
Oke, untuk Jawa Barat sendiri, Kang Emil, seberapa yakin sebenarnya untuk menerapkan AKB ini, adaptasi kebiasaan baru?
Kita lihat artinya gini, masih ada jumlah pertambahan kasus secara general ya, artinya untuk Indonesia.
Kemudian artinya apa? Masih ada potensi munculnya second wave.
Kita lihat misalnya hari ini saja ya di Korea Selatan.
Salah satu negara yang melonggarkan lockdown dalam beberapa minggu terakhir.
Kemudian mereka juga sudah beralih masa transisi ke new normal.
Tapi buktinya justru ada atau muncul setidaknya 79 kasus baru.
Nah, artinya ini harusnya menjadi catatan untuk kita juga.
Jangan sampai kita dihadapkan nantinya dengan permasalahan atau situasi yang sama seperti di Korea Selatan.
Ya, kalau Mbak ngambil Korea Selatan, saya ambil sampel Jepang.
Jepang juga sama, dia melakukan relaksasi dari lockdown.
Kemudian ada kasus di lockdown lagi, minggu ini kan dia relaksasi lagi.
Jadi memang polanya nanti begitu, Mbak.
Jadi ada beberapa grafik-grafik yang naik turun, tapi naik turunnya itu mengarah mengecil, kira-kira begitu.
Nah, kami pelajari semua protokol ini.
Memang nggak ada pengalaman ya, apakah Pak Ridwan, apakah AKB akan berhasil, wallahu alam.
Tapi kita mengambil keputusan berdasarkan
Ilmu dan data.
Nah, tantangannya adalah menerapkan kedisiplinan.
Cuma tiga sebenarnya kalau warga itu taat.
Satu, pakai masker, terbukti paling ampuh dalam studi.
Kemudian jaga jarak.
Kalau tiga ini menjadi kebiasaan baru yang kita adaptasi AKB tadi.
Maka harusnya bisa terkendali.
Nah, polisi dan TNI sudah diperintahkan Pak Presiden untuk mengawal 4 provinsi ini, Mbak.
Sumatera Barat, DKI, Jabar, dan Gorontalo.
Nah, 21 ribu tentara itu dan TNI dan Polri nanti ada di pasar, ada di rumah ibadah, ada di mall gitu kan.
Mengecek apakah tiga kebiasaan pakai masker, jaga jarak, dan cuci tangan ini hadir nggak di toko-toko, di retail-retail, di kantor-kantor.
Nanti 14 hari sudah lewat, mudah-mudahan disiplin, maka kita akan melakukan normalitas lebih luas.
Nah, sambil ini dimonitor, Mbak.
Kita melakukan pengetesan masif.
ada sekitar empat ratus an ambulans

Sekarang disiapkan untuk menjadi mobile rapid test.
Jadi dalam ambulan ada rapid test ya.
Selama new normal nanti dia mendatangi kerumunan A, B, C, ke rumah ibadah untuk ngecek di sampling lah kira-kira.
Kalau selama 7 hari nggak ada anomali, berarti kategori AKB tadi, adaptasi kebiasaan baru, berjalan sesuai harapan.
Tapi kalau ada anomali, nah kita lokalisir.
Itulah kenapa Jawa Barat memilih PSBB-nya itu, manajemennya.
Sekarang mikro, Mbak.
Tidak lagi berbasis provinsi, terlalu luas, 50 juta orang.
Gunung dan kota berjauhan susah.
Atau berbasis kota juga masih terlalu luas.
Kita akan fokus di adaptasi kebiasaan baru ini dengan manajemen mikro.
Yang diteliti adalah kelurahan.
Ada kelurahan anomali, kita blokade.
Jadi resikonya kecil lah dibanding kita melakukan manajemen skala kota kabupaten yang Jawa Barat terlalu luas.
Itu metode barunya adalah manajemen mikro.
Jadi tetap dipastikan ya Kang Emil, artinya selama pemberlakuan AKB nanti Jawa Barat tetap akan melakukan tes COVID secara masif ya?
Betul, karena kita baru setengah dari yang dianggap WHO sebagai standar dunia.
Jawa Barat juga kebetulan sama 50 juta.
Berarti tesnya harus 300 ribu, kita baru 150 ribu.
Tapi kelebihan Jawa Barat, Mbak,
Kita sudah bisa memproduksi alat-alat perang melawan COVID sendiri.
Kita bisa bikin ventilator sendiri, kita bikin rapid test sendiri, PT Bio Farma, Unpad ITB juga bikin rapid test PCR juga.
Sehingga bulan Juni Juli kita bisa swadaya, nggak usah impor, nggak nunggu drop-dropan dari pusat lagi.
Nah, rasa optimis dari industri inilah yang membantu kami bisa melakukan pelacakan masif melebihi provinsi lain.
Karena supply.
Bisa diproduksi di tanah Jawa Barat sendiri.
Itulah kenapa kami lakukan itu dengan perhitungan yang akurat.
Kang Emil, kalau untuk Provinsi Jawa Barat kan sebenarnya berarti artinya gini.
Kalau saya tangkap adaptasinya adaptasi terhadap ini ya, moralitas ya.
Moralitas baru bukan adaptasi terhadap yang namanya pelonggaran, pembatasan sosial, dan sebagainya.
Tapi kalau misalnya kita lihat bagaimana akhirnya bisa menjamin adaptasi ini bisa berjalan dengan optimal.
Bisa berjalan dengan maksimal.
Karena misalnya kalau kita lihat kemarin di masa menjelang Lebaran gitu.
Masih banyak warga yang di pasar itu numplek semuanya.
Kemudian masih banyak yang berburu kebutuhan Lebaran di pusat perbelanjaan.
Artinya bagaimana nantinya bisa menjamin adaptasi ini bisa berjalan gitu.
Selain dengan adanya pendisiplinan, tadinya kan ditempatkan aparat petugas yang juga nantinya akan memantau masyarakat pastinya.
Jadi gini Mbak, semua unit ekonomi.
Ya, atau unit sosial, misalkan masjid, toko, kantor, industri yang mau buka.
Itu di AKB, adaptasi kebiasaan baru, harus mengirimkan surat pernyataan itu satu ya.
Yang menyatakan dia paham aturan AKB, dia akan mengikuti, kemudian akan siap diberi sanksi.
Itu satu ya.
Untuk menjamin mereka paham.
Kemudian kita mewajibkan tiap unit entity dari sosial dan ekonomi ini.
Harus punya manajer gugus tugas, mbak.
Misalkan kita ke minimarket gitu ya.
Nanti kalau polisi merazia, dia akan bertanya dua hal.
Mana surat pernyataan bahwa Anda siap AKB kan?
Oh, ini Pak Polisi.
Oke, mana manajer gugus tugas COVID di toko Anda?
Mana selotipnya buat jarak semeteran, mana buat cuci tangan.
Nah, prosedur baru ini memang tidak terjadi sama PSBB.
Tapi prosedur baru ini yang mewajibkan yang mau buka usaha kembali.
Harus ada manajer gugus tugas di unit masing-masing.
Itu inovasi baru yang akan kita pastikan.
Sehingga tidak terjadi lagi tidak kedisiplinan.
Karena pemilik tokonya nggak ikut ambil bagian kan.
Dia senang-senang aja keramaian orang.
Nah itu yang nanti kalau dia melanggar dengan surat pernyataan tadi.
Maka tokonya bisa ditutup atau diberi sanksi dengan surat pernyataan di awal tadi.
Mudah-mudahan, Mbak, saya juga belum yakin dari.
Karena belum ada pengalaman, tapi kita coba sebuah metode baru ini.
Insya Allah kita optimis.
Soal sanksi tadi boleh disampaikan lagi, Kang Emil.
Artinya sanksinya akan seperti apa?
Apakah masih seperti kemarin, masih persuasif?
Atau mungkin yang di sini lebih berat lagi sanksinya, lebih tegas lagi?
Ya, saya kira kita sudah masuk ke level 3 sanksi ya.
Level pertama kan hanya teguran.
Level kedua surat tilang itu banyak sekali ya.
Puluhan ribu selama PSBB.
Nah, masuk ketiga ini adalah.
Penutupan usaha dan denda yang akan kita siapkan.
Kita masih menganggap kurungan badan mungkin itu terakhir ya.
Kalau di AKB yang sudah berbaik hati ini masih ada yang melanggar, ngotot, sengaja.
Maka sanksi pidana itu di akhir.
Tapi dua yang akan kami lakukan yaitu penutupan entitas sosial ekonomi dan denda.
Saya kira itu akan jadikan satu konsep baru dalam AKB ini.
Baik, terima kasih.
Kang Emil sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kita akan pantau terus bagaimana penerapan dari adaptasi kebiasaan baru new normal versi Jawa Barat.
Mulai akan berlaku 1 Juni mendatang ya, Kang Emil.
Terima kasih sekali lagi.